Pemerintah menganggarkan program Kartu Prakerja sebesar 10 triliun rupiah.
Angka tersebut untuk memenuhi 2 juta peserta dalam APBN 2020.
Berdasarkan siaran pers Kementerian Keuangan, peserta program Kartu Prakerja.
Akan mendapatkan pelatihan, sertifikat, dan insentif program Kartu Prakerja.
Bertujuan untuk menggenjot produktivitas mencari kerja lewat skilling dan reskilling.
Skilling diperuntukkan bagi peserta yang baru lulus sekolah atau fresh graduate.
Di mana butuh penyesuaian keahlian dengan keperluan pasar tenaga kerja.
Sementara reskilling diperuntukkan bagi pekerja yang sudah pernah bekerja.
Namun ingin alih profesi atau korban pemutusan hubungan kerja PHK.
Atau yang berpotensi di PHK.
Bagaimana skema program Kartu Prakerja ini? Berikut rangkumannya.